Tapi Dewi yang saya maksud, dia sama ibu-ibu pakai kursi roda.
Ini dia orangnya, Bu. Kenal nggak?
Ya, ini mah neng cantik nih yang suka nitip kue di sini.
Kalau rumahnya no di sono no, yang warna cat abu-abu rumahnya.
Ya, kalau begitu saya pamit dulu. Terima kasih.
Kamu tega lakuin itu sama Abi.
Aku gak peduli, Mas. Siapa yang butuh Abi?
Yang jelas aku butuh kamu.
Apa aja yang kamu mau aku akan lakukan, tapi tolong.
Kamu selamatin Abi, kamu bawa Abi pergi dari situ sekarang juga.
Tapi kita harus deal-dealan. Kamu boleh ambil Abi dan kamu boleh bawa Mama.
Retno. Tapi kamu harus menyingkir dari Mas Fari untuk selamanya.
Iya, apa pun itu. Aku minta kamu selamatin Abi, bawa Abi pergi dari situ sekarang juga.
Aku pegang omongan kamu, Dewi.
Dewi tenang ya.
Dewi, aku tahu tempat itu. Kita ke sana sekarang. Kita susul Abi.
Jahat sama aku, tapi kan aku anaknya harus ngurus dia. Justru dengan keadaan kayak gini nih kesempatan aku untuk mengambil perhatian mama.
tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi tapi
Mas, Mas, bisa lebih cepat lagi nggak, Mas?
Tolong Mas, ini darurat soalnya.
Ini udah batas maksimal.
Sesuai prosedur dari perusahaan kita.
Udah Dewi, kamu tenang aja ya.
Aku yakin Reva itu gertak aja.
Dia nggak mungkin melakukan apa ke Abi.
Karena dia butuh Abi, kamu harus ingat itu.
Harus aku mikir kalau aku melawan Reva.
Itu semua bisa membahayakan Abi.
Buruk buat Abi.
Udah Dewi, kamu jangan salahkan diri kamu sendiri.
Semuanya akan baik-baik saja.
Oh iya, handphone mama kan di rumah nggak kebawa.
Atau jangan-jangan ke kontrakan dia yang dulu lagi.
Atau ke kontrakan Neneng?
Aku kan masih punya alamatnya.
Gak punya hati kamu.
Aku tuh gak berniat buat celakain Abi.
Justru dia kayak gini karena dia lihat kamu.
Dia tuh begini gara-gara kamu, Reva.
Kamu bikin dia ketakutan.
Aku benci sama kamu.
Ini semua tuh gara-gara kamu, rencana aku jadi gagal.
Aduh, apaan ini kok kena macet ya?
Biar aku coba hubungin Reva.
Dijawab nggak sama dia?
Udah gak apa-apa, kamu tenang aja.
Kita bentar lagi sampai.
Itu di depan sana ada perempatan, kita belok ke kanan.
Nah, di situ tuh jembatan.
Selama di perjalanan.
Dia nggak sadar-sadar.
Dan dia banyak ngeluarin darah.
Jadi tolong, Sus.
Tolong selamatin dia.
Saya panggilkan dokter dulu.
Makasih ya, Bu.
Oke, terima kasih.
Neng mau beli apa?
Saya cuma menumpang nanya, Bu.
Kenal sama Dewi nggak, warga baru di sini?
Yang namanya Dewi mah di sini seabrek-abrek, Neng.
Cucu ayah juga namanya Dewi.
Dewi Sinta Sari.
Dia sama ibu-ibu pakai kursi roda.
Ini dia orangnya, Bu.
Ini mah neng cantik nih.
Kalau rumahnya no di sono no.
Yang warna cat abu-abu rumahnya.
Kalau begitu saya pamit.
Ya.